Kang Idoi teh dipinjemin motornya.
Itu sih bakal selamanya ngojek, nggak bakalan diambil-ambil motornya.
Aduh, Engkom. Urusan Idoy mah urusan kecil.
Waduh. Saya ke dalam dulu ya.
Belum bayar cicilan.
Orangnya belum datang, wanginya udah duluan atuh.
Ah, bisa aja kamu doi, masa sih?
Iya atuh, Ceng. Padahal saya teh nggak pakai apa-apa loh.
Oh, ini bekas dulu. Padahal ini baju udah saya cuci.
padahal baju ini udah saya cuci

Ini merek Eagle. Saya apal. Soalnya kalau yang bermuda aromanya tajam.
Ceng, Kum, Paris itu pakai P atau F ya?
Eh, ya teh dijawab dulu atuh, Ceng, kum.
Nah, itu mereka datang.
Kang Aceh jangan parkir di situ atuh, ntar kena dagangan saya pecah lagi.
Mang Ocat aja yang dagangannya geser dikit, susah bener sih.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kang Aceng mau beli?
Kang Idoi gimana?
Enggak atuh, Mang.
Ya udah tuh kalau gak ada yang mau beli.
Permisi atuh.
Berarti kita teh tinggal nunggu Kang Dadang.
Euleuh euleuh euleuh.
Ini teh ngumpul-ngumpul ada apa ini, ha?
Ada yang meninggal begitu?
Lah, Kang Dadang nyetek kumaha tuh, Kang?
Kan memang hari ini ada pertemuan arisan, Kang Dadang.
Saya poho euy.
Untung saya lewat sini.
Kang Dadang, sok atuh mangga duduk di situ. Iya, iya.
Tahu aja saya kalau duduk situ alergi.
Sobri, ih, ari kamu mah.
Kalau misalnya emang kamu teh pengen bener-bener kawin sama si Dede.
Cepetan ke sini.
Teteh tunggu.
Teh, Allah marah sama saya.
Saya doain yang jelek-jelek, Kang Koswara teh dapat kemudahan.
Udahlah, saya mah sekarang doain yang baik-baik aja lah.
Biar Kang Koswara teh dapat kesulitan.
Emangnya motornya udah keluar dari bengkel?
Kang Idoi, Teh.
Dipinjemin motornya.
Itu sih bakal selamanya ngojek.
Gak bakalan diambil-ambil motornya.
Urusan Idoy mah urusan kecil.
Saya ke dalam dulu ya.
Ke mana Teh Yoyo?
Nya teu aya tuh kan ya.
Ah, sok kebiasaan ya mah.
Kalau begitu bulan pertama arisannya di rumah saya saja.
Sudah pernah ngerasain gulai kari pakai daun kari?
Kang, gimana kalau bulan berikutnya arisan di rumah saya?
Yang, rumah kamu teh sempit.
Kamu sama anak kamu di situ aja udah sempit.
Jangan menghina atuh, Kang Dadang.
Siapa yang menghina?
Rumah kamu luas apa sempit?
Nah, siapa yang ngehina?
Kalau saya bilang rumah kamu itu luas, gede, mentereng ke rumah saya baru.
Iya bener atuh, Jang.
Kang Dadang tuh bener eh.
Bapak-bapak, perabot.
Lihat Teh Yoyo.
Bukannya Tengkom kalau mau ke sini dari rumahnya Teh Yoyo?
Beneran gak lihat?
Beneran kamu beli?
Ya udah tuh.
Siapa lagi sih telepon?
Halo? Padahal Debbie yang telepon.
Ceng, emangnya si Debbie kerja di toko emas atau ya?
Kan masih kecil atuh, Ceng.
Kang, gimana kalau arisannya teh diadainnya di sini aja?
Iya bener atuh.
Jadi kan nanti kalau pulang mah tinggal pulang.
Nggak perlu beberes, nggak perlu ngepel, nyapu, cuci piring.
Iya, tapi kalau saya sih nggak masalah.
Saya kan tinggal bayar orang untuk beberes.
Apalagi di rumah saya.
Itu di rumah saya ada vacuum cleaner masih baru.
Begitu pencet tombolnya, das, semuanya langsung bersih.
Ya udah kalau gitu di rumah kamu aja, Dang.
Masa arisan yang sebulannya cuma
100 ribu.
Mau arisan di rumah saya.
Di atas karpet yang harganya belasan juta.
Malu dong sama karpetnya. Aduh.
Warung Ceu Imas rame, udah pakai kumpul bapak-bapak.
Pasti kumpul-kumpulnya pada ngerumpi.
Nggak boleh ya Pak Ustadz?
Kumpul-kumpul baru diperbolehkan kalau ada manfaatnya.
Oh iya, Dan. Mulai besok kamu nggak usah nyuciin baju saya lagi ya.
Udah nggak sanggup bayar, Dang?
Dengerin ya, Dan. Bukannya saya nggak kasihan sama kesulitan keuangan kamu.
Tapi ini loh, toko mesin cuci maksa-maksa saya beli.
Saya pamit dulu ya.
Oh iya, lanjutkan ngacapruk.
Assalamualaikum.
Ceng, Kang Dadang hebat ya, selalu duluan atuh, Ceng.
Iya, datang aja belakangan, pulang duluan.
Duluan belanja tuh maksudnya tuh, Jang.
Apa aku terlalu jahat sama cucuku, Dede?
Apa aku salah melarang dia menikah?
Mak, Mak belum makan siang.
Kamu jahat. Kamu jahat sama emak.
Dede jahat apa sama emak?
Emak, emak. Ada-ada aja.
Jahat kamu. Nuduh emak ngelarang kamu nikah. Kamu jahat.
Pekan Imunisasi Nasional itu kapan lagi ya, Ceng, Kum?
Ieu teh si Jennifer ada yang belum.
Atuh eh. Gak tahu, Doi.
Kamu teh gimana? Jennifer sudah sebesar itu, masih ada yang kurang imunisasinya?
Iya, Doi. Jangan sampai Jennifer tuh melehoy kayak bapaknya.
Kum. Habisnya waktunya sebentar atuh, Ceng.
Mestinya pekan imunisasi nasional itu sebulan.
Makanya dinamakan pekan imunisasi karena waktunya cuma sepekan.
Pekan itu minggu. Seminggu, Idoy.
Kamu, Ceng, mentang-mentang saya banyak nggak taunya, kamu main bohongin aja.
Bener, Doi. Sepekan itu artinya seminggu.
Kum, pekan itu artinya pasar.